Jelang pernikahannya dengan Kaesang Pangarep, calon mempelai wanita Erina Gudono
Memperlihatkan sebuah hampers yang khusus dipesan untuk sahabat-sahabatnya.
Yang akan bertugas sebagai bridesmaid atau pengiring pengantin.
Hampers tersebut dipesan Erina dari sebuah UMKM yang ternyata masih tetangganya sendiri.
Hampers kotak berwarna hijau tersebut berisi antara lain pengharum ruangan, parfum, gelas, dan teh herbal.
Selain itu ada pula barang yang dipilih sendiri oleh Erina.
Yakni selembar kain jarik, selendang, dan kebaya.
Rencananya hampers tersebut akan dikenakan pengiring pengantin saat prosesi akad nikah dan resepsi.
Hampers yang dihargai Rp300.000 per kotaknya itu juga berisi panduan busana.
Yang akan dikenakan tamu undangan untuk acara akad nikah dan resepsi.
Hampers tersebut dipesan Erina dari sebuah UMKM bernama Priskanara Atelier.
Yang lokasinya hanya berjarak 5 meter dari rumah Erina di Yogyakarta.
Reed diffuser, terus parfum, gelas sama kayak teh gitu.
Kalau untuk jumlahnya kemarin Mbak Erina tuh mintanya 53 pieces.
Itu ada untuk yang teman-temannya Putri Indonesia itu ada sekitar 30-an.
Itu sisanya untuk teman-temannya, sahabat-sahabatnya.
Tak hanya soal hampers, Kaesang dan Erina juga telah melakukan rangkaian
Foto prewedding di berbagai lokasi jelang pernikahannya.
Dikutip dari akun Instagram Kaesang Pangarep,
Foto prewedding pertama dilakukan dengan tema sepak bola.
Dan berlokasi di Stadion Manahan Solo.
Keduanya kompak mengenakan jersey bola berwarna merah.
Selain itu, ada juga foto prewedding bertema alam.
Yang berlokasi di gumuk pasir serta berlatar pohon beringin.
Rencananya pernikahan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono.
Akan digelar pada Desember mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.